Mayat pria tanpa identitas ditemukan mengambang di Sungai Pintu Air Bekasi Utara, Kota Bekasi.
Jenazah pria yang diperkirakan berusia 40 tahun tersebut pada mulanya diduga boneka oleh warga sekitar.
Hingga dibiarkan beberapa jam setelah ditemukan.
Warga Harapan Mulia Bekasi Utara, Kota Bekasi, Kamis siang digegerkan dengan ditemukannya jenazah lelaki.
Yang mengambang di aliran sungai pintu air.
Saat ditemukan, jasad pria tersebut mengenakan celana jeans pendek berwarna hitam.
Dan mengenakan kaos lengan pendek berwarna hitam.
Jasad pria yang diduga berumur 40 tahunan tersebut pertama kali ditemukan warga sekitar yang melintas.
Pada mulanya, warga menduga jasad yang mengambang di aliran sungai merupakan boneka.
Tidak ditemukan identitas pada jenazah tersebut.
Warga kemudian melaporkannya kepada polisi, yang kemudian membawa jenazah ke rumah sakit untuk diotopsi.
Dedy Beben, Bekasi.